Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG Kota Bogor, Jawa Barat.
Memperkirakan puncak cuaca ekstrim akan berlangsung pada bulan Januari hingga Maret mendatang.
Selain hujan badai, cuaca ekstrim juga akan berpotensi terjadi puting beliung.
Dari pantauan citra satelit setempat,
Wilayah Bogor dinilai rawan terjangan puting beliung.
Karena berada di tengah himpitan Gunung Salak dan Pangrango.
Masyarakat diminta waspada terhadap gejala kilatan petir awal pada sore hari.
sebagai penanda potensi angin ribut.
Untuk mengantisipasi ancaman bahaya pohon tumbang,
Dinas Pertamanan Kota Bogor mulai gencar memangkas dahan dan ranting pohon di sepanjang jalur utama.
Pepohonan besar berusia.
Tua juga ditebang lantaran kondisi batangnya keropos.
Selain itu, peningkatan posko kebencanaan juga disiagakan untuk mempercepat sistem komunikasi.
Sayangnya sistem teknologi yang dimiliki BMKG Indonesia saat ini.
Belum mampu memprediksi lokasi kemunculan puting beliung.
karena dia memiliki kemungkinan untuk mencari penyelamat
kondisi penyelamatnya kurang dari satu km
Sedangkan radar dan citra satelit cuaca BMKG hanya mampu mendeteksi awan cumulonimbus di atas diameter 4 km.
Muhammad Juanda, Bogor.